Anda masih menyaksikan layar Pemilu Terpercaya.
Belum lama ini, sebuah video beredar di media sosial.
Memperlihatkan Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Yang memberi pernyataan soal tudingan dirinya.
Meragukan Prabowo Subianto.
Dalam video ini, Rizieq Shihab mengklarifikasi.
Pernyataan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra.
Di akhir tahun 2018 yang menganggap dirinya
Meragukan keislaman Prabowo Subianto.
Rizik juga membantah isi percakapan dirinya dengan Yusril.
Yang diungkap oleh Yusril serta beredar di dunia maya.
Lebar bahwa kontak telepon-teleponan semacam itu tidak pernah ada, itu kebohongan yang dibuat oleh Yusril. Nah, sekarang kenapa saya katakan justru saat ini jangan-jangan, jangan.
Prabowo Islamnya lebih bagus daripada Yusril. Nah, kenapa? Satu, Prabowo itu taat kepada hasil ijtima ulama. Yusril tidak taat kepada hasil ijtima ulama. Prabowo tidak pernah menjelek-jelekkan Yusril, apalagi melakukan ghibah tentang Yusril. Tapi Yusril menjelek-jelekkan Prabowo dan melakukan ghibah, bahkan diviralkan ghibahnya. Menanggapi pernyataan Rizieq.
Shihab, Ketua Bidang Pemenangan Partai Bulan Bintang, Sukmo Harsono.
Menggelar konferensi pers pada Rabu sore. Sukmo membenarkan adanya percakapan antara Yusril dengan Rizieq Shihab dalam kesempatan.
Itu Sukmo juga membeberkan isi percakapan di antara keduanya yang terjadi pada bulan September tahun lalu atau 2018. Ini adalah alat bukti berupa print out percakapan antara Prof. Yusril dengan Habaib yang dilakukan sebelum penetapan capres.
bahwa kontak telepon teleponan semacam itu tidak pernah ada
itu kebohongan yang dibuat oleh yusril

Pak Munarman, juru bicara FPI. Selamat malam, Assalamualaikum Pak Sukmo dan juga Pak Munarman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita masuk nih ke substansi, sebenarnya saya ingin mendengarkan dulu duduk persoalan ini sebenarnya seperti apa, mungkin bisa digambarkan dari timeline.
Pertemuan malam ini menjadi akhir dari sebuah keramaian di media sosial maupun di berbagai macam tempat.
Yang seolah-olah ada benturan antara dua tokoh nasional, dua tokoh agama, dua tokoh yang
Berperan penting di dalam perkembangan umat Islam di Indonesia, yaitu Habib Rizieq dengan Prof. Yusril.
Selaku Ketua Umum Partai Bulan Bintang. Jadi sebenarnya ada benturan apa tidak ini? Jadi saya harus tegaskan bahwa 2 bulan ini Partai Bulan Bintang itu
tapi yusril menjelek jelekkan prabowo
Sedang berkonsentrasi penuh dalam rangka gerakan door to door stikerisasi ini. Boleh di track di media.
Bagaimanapun juga tidak pernah ada Partai Bulan Bintang bicara soal pilpres lagi, kecuali semua.
Konsentrasi di dapil pemenangan. Nah, kemudian Partai Bulan Bintang.
Media sedang sibuk Pak Yusril itu bela PAUD, bela TKI, bela tanah, bela honorer Indonesia Bersatu. Ketika sedang asik kami berjuang agar
sukmo membenarkan adanya percakapan antara yusril dengan rizik syihab

Sangat lama ketika sedang sama-sama mencari calon capres. Berarti kan kalau sekarang Partai Bulan.
Bintang sudah clear mendukung Pak Jokowi, mau menangin Pak Jokowi, Partai Bulan Bintang sibuk bagi
Bagi stiker door to door gitu kan, kan tidak ada masalah. Nah, kalau kemudian.
Tiba-tiba video itu muncul, itu kan jelas.
Bintang menjadi terzolimi, Partai Bulan menjadi terpojokkan. Apa yang dikerjakan Partai
Bulan Bintang menjadi seolah-olah dihancurkan. Padahal kita ini sesama umat Islam harusnya saling tolong-menolong di dalam kemaslahatan. Jadi ini merugikan, dianggap sangat merugikan oleh Partai Bulan Bintang. Tetapi Partai Bulan Bintang selalu berprasangka baik.
Karena berprasangka baik, maka kami menggunakan hak jawab. Kan gitu. Kalau kami menggunakan hak jawab,
untuk menentukan kira kira dukungan itu akan diberikan kepada paslon yang mana
Ditarik, ada benturan antara kedua belah pihak, tidak. Karena barang yang didiskusikan ini barang sudah lama. Oke. Gitu loh. Tapi kalau misalnya bicara alat bukti kan biasanya bicara mengenai proses hukum. Ini gimana maksudnya? Kami tidak ada niat untuk proses hukum. Oke. Karena intinya gini, kalau video itu
Beredar, kemudian pihak lain menyaksikan, terus menduga-duga, maka sepantasnya PBB.
Tidak cukup membuat konferensi pers. Menjelaskan.
Duduk masalahnya, memberikan alat bukti, selesai. Silahkan.
Masyarakat menilai masing-masing. Jadi tidak akan.
Ada konferensi pers, tidak akan ada penjelasan bantahan.
Kalau tidak ada yang inisiasi munculnya.
Video tanggal 1 April menanggapi, nah ini penting nih, menanggapi pidato Pak Yusril atau wawancara.
Pak Yusril yang sudah terjadi pada bulan November tahun 2018. Ingat, video wawancara itu dilakukan.
Pada bulan November tahun 2018, ditanggapinnya sekarang. Oke, 7 bulan setelahnya begitu ya, Pak Ya, betul. Jadi siapa yang menginisiasi? Inilah yang seharusnya menjadi pertanyaan. Tidak ada asap kalau tidak ada api begitu ya, Pak Sukmo ya. Kalau Pak Munarman sendiri gimana? Jadi saya kira begini.
Ya, video Habib Rizieq itu menanggapi wawancara dari Pak Yusril ya. Saya tidak tahu dengan siapa, wawancara duduk.
Terlepas dari soal bulannya apa, itu kan kontennya yang dipersoalkan. Itu kan kemudian.
Menjadi viral video itu, ya video Pak Yusril nih ya, yang menyatakan bahwa Habib Rizieq yang menyebutkan itu persoalannya.
Viral duluan video itu. Jadi video Pak Yusril wawancara dengan seseorang, saya tidak tahu, saya juga tidak kenal.
Ya, dengan siapa itu yang menyatakan bahwa di situ Yusril menyebutkan.
Habib Rizieq menyebutkan tentang keislaman Prabowo. Kan itu. Ya tentu.
Saja kemudian berita itu kan jadi gorengan. Ya kan? Karena berita itu jadi gorengan, Habib Rizieq memberikan.
Jawaban. Jawaban Habib Rizieq itu utuh. Videonya yang sebagaimana ditayangkan.
Tadi itu lebih kurang hampir 1 jam. Nah, kemudian dalam video itu disebutkan ya.
Tanggapan terhadap apa yang dilakukan oleh.
Wawancara itu bahwa Habib Rizieq menjelaskan dia tidak pernah telepon-telepon dalam soal itu. Nanti jadi.
Jangan langsung main ke fakta itu.
Habib Rizik tidak pernah telepon-telepon soal itu.
Dan itu clear, memang tidak pernah telepon-teleponan.
Pak Prabowo bukan.
Sebagaimana dijelaskan itu melalui pihak ketiga juga.
Kronologinya itu harus utuh dulu.
Jadi jangan langsung masuk ke soal ini.
Jadi yang pertama-tama.
Ada wawancara dari Pak Yusril.
Soalnya versinya sendiri juga beda-beda, Pak Munarman. Enggak. Satu versinya.
Jangan nggak bisa di.
Jangan lagi dikaburkan.
Ini ada wawancara Pak Yusril.
Yang menyebutkan bahwa Habib Rizik.
Menyatakan keislaman Pak Prabowo.
Direspon oleh Habib Rizik. Itu duduk soalnya.
Nah itu, jadi jangan diputar-putar lagi nih.
Kemudian langsung ini soalnya, jangan.
Itu dulu, ada wawancara Pak Yusril.
Dengan seseorang menyebut kontennya.
Dicuplik tentang keislaman Pak Prabowo.
Clear menjawab tentang.
Substansi tersebut akan kita perjelas ya.
pak munarman yang masuk ke musim event berikut
Itu dulu ya. Kita jeda dulu, tetaplah bersama kami di layar.
Oke, kita lanjutkan kembali.
Dialog terkait dengan saling tuding.
Antara Yusril Ihza Mahendra dan juga Rizieq Shihab.
Tadi Pak Munarman sempat mengatakan.
Ini ada masalah di
Telepon-teleponan, terus kemudian juga Pak Supo.
Menyebut ini sebenarnya telepon-telepon.
Jadi ada dua hal. November 2018. Makanya ada dua hal ya.
Pertama yang gugur.
Bahwa dalam wawancara.
Pak Yusrilnya ya itu.
Ternyata kan bukan telepon-teleponan.
Dan WA WA itu juga belum sudah dibantah oleh yang.
Beberapa pihak nih, oleh Pak Mahendra.
Pak siapa namanya? Pak Mahendra dan juga.
Kita akan putar kembali.
Ini capturean dari WhatsApp yang.
Sempat viral atau sudah viral.
Sebenarnya sampai dengan saat ini?
Antara Yusril Ihza Mahendra dan juga Rizik Syihab?
Oke, ini secara garis.
Walaupun sebenarnya memang untuk captionnya sendiri.
Tidak terlalu kelihatan, tapi secara garis besar.
Mengatakan bahwa di sini ada satu pihak.
Yang meragukan keislaman dari salah satu.
Bukan satu pihak, dua pihak itu. Dua pihak.
Kedua pihak ini meragukan.
Ini di belakang kita bisa melihat di plasma belakang.
Pak Munarman dan juga Pak Sukmo.
Ya, di sini ada keraguan.
Aja dari nomor satu ya.
Yang memulai pembicaraan siapa?
Mengumumkan akan umroh.
Kemudian diterima oleh Habib Rizik.
Insya Allah kalau bisa kita.
Pak Munarman mengakui bahwa chat WhatsApp ini.
Oh, saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Saya tidak bisa konfirmasi soal ini.
Karena saya tidak tahu.
Apakah ini betul?
Antara Habib Rizik dengan Pak Yusril.
saya tidak tahu
Tapi pengakuan Pak Yusril kan.
Ini kan baru sepihak.
Sebab Pak Mahendra menyatakan sudah membantah.
Pak Mahendra ya.
Saya tidak bisa mengkonfirmasi soal itu.
jadi kita lihat tuh kronologi
Nomor satu tuh.
Nomor dua kemudian ya.
Nah, itu siapa itu?
Itu kan Pak Yusril yang memulai pembicaraan.
Pembicaraan tentang apa?
Pembicaraan tentang ijtima di peninsula.
Dukungan segala macam kan.
Dan kemudian yang menyebutkan ini.
Saya pribadi mengenal Prabowo.
Namun saya tidak yakin keduanya berada dalam barisan pembela Islam.
Pemahaman Prabowo dan Sandi terhadap Islam sangat minim.
Itu chef siapa?
Dibalas lagi.
Habib Rizieq kan cuma ini.
Ya, kita memang dilematis.
Artinya kan itu respon.
Ini kalau kita baca secara politik.
Dan ini menjelang.
Dukungan ijtima untuk PS harus berdampingan dengan cawapres.
Kan dia sebut juga tuh nama saya tuh.
Pak Yusril sebut tuh.
Kredibilitas ulama di mata umat.
Munarman mengatakan kita tidak akan memberi legitimasi.
Karena kita bicaranya program setelah itu.
Bukan soal legitimasi.
Makanya ada ijtima dua.
Ini kan menjelang Ijtima 2 ini.
Saya ada di komunikasi juga dengan Yusril.
Itu akan kita bahas nanti ya menjelang.
Artinya maksud saya.
Saya konteksnya adalah.
Pembicaraan ini diinisiasi oleh Yusril.
Yang kedua, yang mula-mula menyatakan tentang.
Pemahaman Islam Prabowo Sandi adalah Yusril.
Tapi ini juga ada klarifikasi dari Pak Rizik Syihab.
yang mungkin bisa kita putarkan berikutnya
Pak Murdaman dan juga Pak Sukmo.
Ya. Ini klarifikasi.

Ya. Yang saya mau tegaskan.
Prabowo Islamnya tidak jelas.
Itu datang dari mulut Yusril.
Dengan mengatasnamakan saya.
Tadi sudah kita sampaikan.
Dengan panjang lebar.
Bahwa kontak telepon-teleponan.
Semacam itu tidak pernah ada.
Itu kebohongan yang dibuat oleh.
Sekarang kenapa saya katakan justru
Prabowo Islamnya lebih bagus daripada Yusril.
Prabowo itu taat kepada hasil ijtima ulama.
Yusril tidak taat kepada hasil ijtima ulama.
Prabowo tidak pernah menjelek-jelekkan Yusril.
Apalagi melakukan ghibah tentang Yusril.
Tapi Yusril menjelek-jelekkan Prabowo.
Dan melakukan ghibah, bahkan diviralkan ghibahnya.
Kalau dari hasil klarifikasi.
rizik syihab itu berapa
Shihab menyatakan bahwa
Pak Yusril mencatut nama Pak Rizieq Shihab.
Untuk mengatasnamakan masalah ketidakislaman.
Dari Pak Prabowo Subianto.
Sebelum Pak Sukma menjawab.
Saya harus tanya Pak Munarman dulu.
Tadi dari chat WhatsApp, kemudian ke hasil Istimewa 2 ini.
Kalau boleh tahu, mengapa bisa menjadi berubah?
Tadi kalau misalnya dari isi chatnya.
Pak Rizik Syihab mengatakan.
Memang ada dilema gitu mengenai keislaman.
Tidak ada yang berubah.
Antara isi chat dengan hasil istimewa tidak ada yang berubah. Dukungan Ijtima Ulama kan
Tidak ada yang berubah.
Ini kan setelah Ijtima satu.
Jadi ijtima itu kan ada dua kali.
Ini menjelang istimewa kedua.
Sudah, Prabowo sudah memutuskan.
Ini menjelang istimewa kedua.
Jadi justru mempertanyakan.
Kalau dilihat dari situ tadi ya.
Itu bagaimana sikap Habib Rizik terhadap.
Karena ini mau ijtima kedua.
Jadi dilemanya di bagian mana, Pak Munarman?
Saya tidak tahu, itu kan bukan saya.
Dilema ditanya saya nggak tahu.
Sempat ada komunikasi mungkin?
Sempat ada komunikasi atau tadi kan disebut juga Pak Munarman dari chatnya tersebut.
Itu justru yang buat saya.
Yusril nyebut saya.
Sempat ada komunikasi?
Ada, Yusril komunikasi sama saya.
oke bentuk komunikasi apa pak
Itu menyatakan.
Apakah ulama akan memberikan legitimasi terhadap Prabowo Sandi?
Kita tidak bicara lagi legitimasi.
Apakah pasangan ini akan bersedia menjalankan program program.
Yang dititipkan oleh ulama.
Dan mereka bersedia.
Dengan tanda tangan fakta integritas 17 poin.
Clear, tidak ada masalah.
Jadi tidak ada ulama ditunggangi oleh Prabowo seperti tuduhan Yusril.
Jadi saya kira begini, ini kita harus clearkan dulu ya.
Jadi soal fakta clear ya.
Ini harus fakta harus dikelirkan dulu.
Taruh, taruh, taruh. Saya mau bicara.
nanti saya juga clear ya
Fakta sudah clear ya.
Fakta sudah clear, apa yang kita lihat bersama yang menginisiasi Yusril.
Dan dia bukan lewat telepon.
karena yusril menyatakan lewat telepon berarti ya
karena yusril menyatakan lewat telepon pertama
ternyata lewat chat
Ini saya tidak bisa mengkonfirmasi apakah itu.
Adalah chat Habib Rizieq.
Karena bukan chatnya dengan saya.
Bahwa Yusril menyebut nama saya.
Betul, Yusril sempat komunikasi sama saya.
Soal apakah Ijtima 2 akan memberikan legitimasi.
Kalau soal isu politiknya saya bisa jelaskan.
Lebar ini. Ke Pak Sukmo dulu ya.
Silakan soal fakta ya.
Ini menarik karena.
Berbicara dengan orang hukum.
Dan kalau saya tidak salah beliau ini pernah jadi caleg Partai Bulan Bintang.
mudah mudahan saya tidak salah
Boleh di track itu di recordnya.
Betul sekali bahwa setelah Ijtima Ulama pertama.
Yang dibahas tadi. C tadi.
Bertanyalah kepada Habib.
Bib, kalau begini seperti ini.
Kalau begini bagaimana kan gitu.
Itulah yang terjadi.
Dan itu fakta kan?
Terjadi dialog dalam situasi semacam ini.
Bagaimana tindak lanjutnya?
Nah, yang perlu saya screenshot.
Di dalam tindak lanjut pembicaraan itu yang jadi heboh adalah.
Kemudian ketika ada kata kalimat yang menyatakan bahwa.
Di satu sisi umat ingin ganti presiden.
Itu kan menjawab Yusril.
Tadi saya nggak motong ya. Biar yang jelaskan.
Saya kan bilang ini ada inisiasi dari Pak Yusril.
Bertanya setelah ijtima ulama pertama.
Kita memang sangat dilematis.
Di satu sisi umat ingin ganti presiden.
Karena berbagai alasan yang sangat mendasar.
Dan di sisi lain alternatif pilihannya PS tidak didampingi ulama.
Dukungan Ijtima Ulama untuk PS.
Harus berdampingan cawapres ulama justru karena kita tahu.
PS lemah tentang Islam.
Dan lingkarannya pun masih Islamophobia.
Dari Pak Yusril.
Itu jawaban dialog ketika Pak Yusril bertanya pasca ijtima ulama pertama.
Pak Yusril bertanya pasca ijtima ulama, itulah jawabannya.
Karena sedang mencari sebelum diputuskan di ijtima ulama kedua.
Apakah orang bersalah bertanya?
Apakah dijawab bahwa jawabannya adalah mengatakan.
Dukungan ijtima untuk PS harus berdampingan cawapres ulama justru karena kita tahu.
PS lemah tentang Islam.
Dan lingkarannya pun masih banyak Islamofobia.
Itu sebuah pandangan.
Tidak ada yang salah dari situ.
Ada yang salah.
Kemudian adalah persoalannya.
Kalau Partai Bulan Bintang akhirnya memilih.
Lebih tinggi capres yang memilih ulama.
Dibanding capres yang sekedar menerima rekomendasi ulama.
Tidak ada kesepahaman.
Tidak ada kesepakatan.
Yang satu tetap memilih 02.
Yang satu milih 01.
Masuk masa kampanye.
Partai Bulan Bintang berkampanye.
Partai Bulan Bintang sedang berjuang.
Jawaban atas video.
Nah, ini saya mau jelaskan.
Nggak ada yang tutupi.
Jawaban atas video Pak Yusril tadi.
Jawaban atas video Pak Yusril tadi.
Yang mengatakan adanya.
Pasangan ini keislamannya kurang.
Itu adalah wawancara di bulan November.
Itu wawancara di bulan November.
Artinya kalau mau diributin.
Pada bulan November.
Dan itu sudah dimasalahkan pada waktu itu.
Kenapa PBB memilih?
Nah, kemudian karena itu muncul.
Jawaban yang tadi ditayangkan.
Baru muncul tanggal 1 November, eh 1 April.
Memberikan hak jawab.
Hak jawab karena di situ ada kata-kata menyudutkan Partai Bulan Bintang. Oke, kita.
Akan teruskan kembali ya, mungkin Pak Munarman tadi kalau misalnya di proses hukum punya hak jawab masing.
Masing, tapi akan kita teruskan hak jawab ini di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Ya, kembali kita.
Lanjutkan dialog terkait dengan saling tuding antara Yusril Ihza Mahendra dan juga Rizieq Shihab. Tadi Pak Sukmo
Sempat mengatakan bahwa memang ini triggernya ada trigger gitu yang membuat Pak Yusril membuat sebuah video yang

Pertanyaannya kan ini isu ini dimunculkan kembali dan munculnya isu itu dengan bahasa kalimat fokusnya itu ya, leading isunya keislaman Prabowo tidak jelas. Kan itu problemnya. Dimunculkan menjelang.
Untuk menyatakan bahwa apa yang disebut Islam Prabowo itu tidak jelas itu tidak ada.
Baik dalam percakapan telepon maupun dalam WA.
Kalimat itu tidak ada.
Itu dulu yang penting.
Satu itu terhapuskan tuduhan bahwa Habib Rizieq menyebut Islam Prabowo tidak jelas, itu tidak ada. Ya,
Yang kedua, ini menjadi soal ya, ketika ini muncul di tengah isu politik.
Tentu saja pernyataan itu kan ditujukan untuk menggerus dukungan dari kalangan umat Islam kepada 02.
Efeknya jadi gimana terhadap elektoral dari paslon 02?
Ya saya tidak tahu itu.
Saya bukan tukang survei soalnya.
Kalau tukang survei, tanyakan lembaga survei.
Efeknya ya. Tapi
Tapi maksud saya ini jelas bertendensi video Yusril itu ditujukan secara politik.
Saya tidak tuduh apakah itu siapa.
Saya tidak tuduh siapa.
Tapi ada yang bertendensi memunculkan itu untuk menggerus dukungan dari umat Islam kepada dua.
Itu.
momentum politik itu itu loh
Itu loh. Oke, bicara mengenai politik berarti parpol yang harus menjawab.
Sehingga kita ya berkepentingan untuk meluruskan.
Bagi kita kepentingan kita meluruskan Habib Rizik itu tidak pernah memang bertelepon-teleponan.
Pak Sukmo, ini benar strategi ditujukan karena jelang pencoblosan. soal itu
tapi saya tidak tuduh dia ya
Tidak tuduh PBB-nya ya.
Ini ada pihak yang lain nggak jelas saya.
Biar menggunakan hak jawabnya dulu ya.
Jawaban tadi adalah jawaban yang saya anggap boleh boleh saja dan sangat spekulatif.
Tapi sangat spekulatif. Boleh, tapi sangat spekulatif.
Dan ya boleh-boleh saja.
Namanya menjawab kan gitu.
Tetapi kalau boleh mengutip bahasa inti dari inti.
Nah, kan gitu kan.
Yang lagi rame videonya itu kan.
Inti dari inti permasalahannya adalah muncul tayangan video tanggal 1 April.
Yang menyatakan Pak Yusril berbohong, Partai Bulan Bintang berspekulasi curang.
Kemudian Pak Jokowi pembohong.
Saya mengajak
Masyarakat untuk melihat dengan jerih video itu berisi kalimat kalimat semacam itu.
Dikarenakan menyebut nama seorang Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra.
Yang selama ini track recordnya terbukti bela Islam, bela rakyat, bela NKRI.
Maka kewajiban kami tidak untuk ribut.
Tetapi membuat bantahan atau membuat hak jawab.
Sebagai Partai Bulan Bintang yang tegas dalam soal hukum.
Ketika kami memberikan hak jawab.
Kami menunjukkan alat bukti.
Alat bukti yang kami tunjukkan adalah sudah terjadi sebuah percakapan.
Mau diterima atau tidak diterima, mau dibuktikan monggo.
Tapi kami tunjukkan di sini clear.
Ada bahasa yang mengatakan bahwa.
Dukungan ijtima untuk PS harus berdampingan cawapres.
Ulama justru karena kita tahu PS lemah tentang Islam.
Lemah itu bukan ngawur berarti ya?
Jadi lemah tentang Islam.
Silahkan dipersepsikan ya.
Lemah itu beda diksinya itu.
Dan kemudian ini saya tanya lagi.
Sesuatu yang wajar ketika dialog terjadi sebelum penetapan.
Masyarakat, oh iya, oh iya, sedang milih-milih.
Tapi saat PBB sedang kampanye sekarang.
Saat PBB sedang sibuk-sibuknya melakukan gerakan door to door tadi ini.
Saya bilang. Dan gerakan kemenangan capres.
Muncullah video tanggal 1, jebret.
Saya tidak.
Tidak bisa dilepas, jangan dulu ya. Saya akan
Saya akan jawab.
Saya akan jawab.
Ini framingnya sudah berbeda.
Kita harus menghargai ya satu sama lain ya.
Tapi tidak bisa framing.
Jangan mengambil ya.

Framingnya seolah olah tanggal 1.
Ente persoalan secara hukum.
Saya ini mantan ketua DPP bidang hukum.
Masyarakat bisa melihat ya.
Ketika kita sedang berdialog.
Kita sedang ini.
Saya menghargai pendapat orang.
Menyatakan seolah-olah.
Ini hanya ada soal video tanggal 1.
pak mularman pak mularman
biarkan pak sumo menyelesaikan dulu ya
Nanti Pak Munarman juga dapat.
Masyarakat melihat.
Inilah situasi Partai Bulan Bintang saat ini.
Yang sedang bekerja.
Ini kan playing victim namanya. Sekarang.
Elektoral PBB sendiri sekarang saat ini seperti apa? Jelas, Mbak.
Jelas sangat menjolimi Partai Bulan Bintang.
Menyakiti warga Partai Bulan Bintang.
Ketika ketua umumnya.
Kami tidak pernah menuduh orang lain bohong.
Kami tidak pernah menyerang orang lain.
Kami sedang bekerja door to door.
lima belas juta rumah
Wahai masyarakat Indonesia.
Kami hanya menjawab.
Atas mutarnya sebuah video.
Silahkan dibantah kembali.
Kalau memang kemudian video itu dianggap.
Berkaitan dengan hal yang lain.
Atau berkaitan urutannya tidak benar.
Silahkan dijawab juga.
Kami gunakan hak jawab kami.
Kalau kami sudah gunakan hak jawab kami.
Kemudian yang memberikan.
Ya kami anggap selesai.
Kami anggap tidak masalah.
Tapi kalau kemudian.
Itu dipermasalahkan lagi.
Ya kami akan menjawab lagi.
Ini agar masyarakat paham.
Baik, Pak Sumo. Sekarang Pak Munarman.
Sekarang jawaban saya.
Yang membantah tentang itu.
Bukan hanya orang FPI.
Ada Pak Mahendra Data.
Sudah keluar di media jawabannya.
Kemudian saya juga sudah menjawab.
Tentang apa isi dari percakapan itu.
Jadi menurut saya.
Kalau soal jawab menjawab.
Saya sudah lakukan itu.
Tetapi kalau di framing.
Titik tolak persoalannya.
Video tanggapan Habib Rizik.
Ini akan menjadi.
Yang akan berujung kepada soal.
Kita terusnya sebetulnya sudah tahu.
Kita sudah sejak lama.
Dari Partai Bulan Bintang.
Jadi sebetulnya nggak ada persoalan.
Dengan soal soal itu.
Kita sudah selesai dengan Partai Bulan Bintang.
Jadi maksud saya.
Persoalan seorang ketua umum.
Yang wawancaranya pribadi.
Tapi kemudian dibawa-bawa berseret.
singkat saja pak mula rahman ya
Program politik Partai Bulan Bintang.
Ini yang melebarkan masalah.
Mestinya kita cukup persoalannya soal.
Jangan dibawa seret-seret ke program.
Seolah-olah ini menzalimi program.
Ini yang membuat persoalan menjadi melebar.
kita akan memperkecilkan persoalan
Saya kasih closing statement.
Ini tidak Masyarakat.
Beginilah sikap orang terhadap Partai Bulan Bintang.
mudah mudahan partai bulan bintang berjaya
Karena dia orang politik soalnya.
dia bagaimana kepentingan berkampanye
kalau saya tidak ada kepentingan
Sudah habis ya, Pak Munarman dan Pak Sukmo. Kita.
Terima kasih sekali atas waktunya pada malam hari ini.
Tapi layar pemilu terpercaya.
Masih akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.